Dan kami jeda sejenak tayangan World Now untuk informasi terbaru dari Badan Narkotika Nasional terkait pemeriksaan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta.
Kita simak bersama berikut ini.
Ya, ini adalah calon gubernur dari Koalisi Cikeas, Agus Trimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni yang sudah tiba di Badan Narkotika Nasional.
Hari ini memang agenda untuk masing-masing calon gubernur dan wakil gubernur untuk menjalani tes pemeriksaan narkotika di BNN sebagai syarat mutlak untuk maju dalam kontestasi pemilihan gubernur DKI Jakarta.
Setelah sebelumnya pada pagi tadi seluruh calon gubernur dan juga wakil gubernur ini mereka menjalani tes psikolog di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Dan sehari sebelumnya pada kemarin kita tahu bersama bahwa seluruh calon gubernur dan juga wakil gubernur.
Telah menjalani tes kesehatan yang cukup panjang.
Artinya akhir pekan kali ini menjadi agenda yang cukup padat bagi masing-masing calon gubernur dan juga wakil gubernur untuk menjalani serangkaian tes kesehatan, psikolog dan juga tes narkotika di BNN.
Seluruh calon gubernur dan juga wakil gubernur sudah berada di BNN saat ini.